Masih bersama kami di Good Morning.
Pemirsa, sudah 3 hari Raja Swedia Carl Gustaf dan juga Ratu Silvia berada di Indonesia.
Setelah melakukan sejumlah pertemuan di Jakarta dan Bogor,
Hari ini rencananya Raja Carl Gustaf akan mengunjungi kota Bandung, Jawa Barat.
Setelah melakukan pertemuan kenegaraan pada Senin lalu dengan Presiden Joko Widodo,
Di Istana Bogor tepatnya, hari ini rencananya Raja Carl Gustaf dan Ratu Silvia.
Akan menuju Bandung menggunakan kereta api.
Nah, ini yang menarik ya, karena jarang-jarang loh ada tamu negara resmi ya.
Menggunakan kereta api untuk menuju kota tertentu di Indonesia.
Agenda Raja Carl Gustaf di sana adalah ingin bertemu dengan komunitas supporter terbesar Persib Bandung.
Atau disebut Viking Fans Club di Taman Alun-Alun Bandung.
Nah, kemarin Raja Carl Gustaf juga mengunjungi Kota Tua di Jakarta Pusat.
Ditemani oleh PLT Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat.
Ada alasan loh kenapa Raja dan Ratu Swedia ini ketemu dengan Viking Persib ya.
Karena Viking ini irisan antara Bandung dan juga Swedia.
Karena Bandung punya Viking untuk mendukungnya Persib.
Sedangkan Swedia, Viking itu adalah satu prajurit pasukan dari Skandinavia.
Jadi mereka bertanya, "Oh, di Indonesia juga ada Viking ya? Oke, saya mau lihat, mau bertemu dengan mereka."
Kita akan coba lihat ya bagaimana persiapan keberangkatan Raja Swedia Carl Gustaf dan juga Ratu Silvia ke Bandung.
Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Mumtazah Catra di Ningrat.
Good morning Taza, nampaknya untuk pihak stasiun akan sibuk. Persiapannya seperti apa sih, Taza?
Good morning Prabu dan juga Daniar, memang dari stasiun Gambir ini saya tidak melihat adanya perbedaan yang mencolok.
Terkait dengan rencana Raja Gustaf dan juga Ratu Sylvia yang nanti.
Akan menggunakan Argo Parahyangan untuk menuju Kota Bandung pada pagi hari ini.
Namun begitu memang terlihat bahwa di stasiun Gambir sendiri memang ada sejumlah titik yang ditutup.
Seperti pintu selatan yang saat ini memang disterilkan, termasuk juga pintu VIP timur dan juga barat.
Yang memang dikhususkan untuk menjadi lokasi kedatangan dari Raja Carl Gustaf dan juga Ratu Silvia pada pagi hari ini.
Sedangkan para penumpang biasa pun masih berada di kawasan Gambir untuk menaiki kereta-kereta. Dan rencananya
Raja Gustaf ini nantinya akan menaiki Argo Parahyangan dengan nomor KA 22 dari jalur 1 di Stasiun Gambir pada pukul 8.45 pagi.
Dan rencananya Raja Gustaf akan berada di kawasan Stasiun Gambir pada pukul 8.30 pagi hari ini.
Untuk mengetahui lebih lanjut, apakah ada yang berbeda dari stasiun Gambir sendiri dan juga kereta Argo Parahyangan ini?
Sudah bersama saya Kepala Humas Daop 1 Jakarta, Bapak Suprapto.
Pak, kalau saya lihat memang ini dari Gambir sendiri tidak ada yang berbeda.
Dari pengamanan sendiri, apakah ada yang berbeda nih Pak? Berapa jumlah pengamanannya di Stasiun Gambir?
Ya, untuk pagi ini dari pengamanan dari pihak PT KAI kita melibatkan sebanyak 300 personil ya, yang mengamankan wilayah Gambir dan sekitarnya.
Lalu kita juga dibantu oleh Paspampres dalam hal pengamanan kunjungan Raja Swedia ini.
Apa saja nih Pak yang berbeda dari stasiun Gambir?
Kalau tadi saya lihat kan di bawah ada pengamanan dengan menggunakan pintu khusus begitu.
Apakah memang ini dilakukan hanya untuk kedatangan raja saja atau bagaimana nih Pak?
Ya, terkait dengan pengamanan keluar masuk penumpang ya.
Khusus untuk di area arah utara, ya, kita siapkan scanner metal detektor.
Jadi seluruh penumpang yang akan naik di Stasiun Gambir untuk hari ini kita arahkan semuanya naik ke arah utara.
Di arah utara kita siapkan melalui mesin scanner detektor tersebut.
Untuk kereta Argo Parahyangan ini apakah memang khusus untuk rombongan raja saja atau memang masih ada penumpang biasa Pak yang naik?
Ya, untuk hari ini Raja saya.
Dia menggunakan KA 22 ya, jadi masih ada penumpangnya juga.
Sebanyak 4 gerbong kereta kelas eksekutif ya.
Selanjutnya Raja Swedes ini menggunakan gerbong kereta khusus, ya, yaitu kereta wisata.
Namanya kereta Bali dan Priority.
Terima kasih Pak Suprapto untuk waktunya.
Dan memang saya melihat masih ada penumpang-penumpang yang nantinya akan ikut dalam rangkaian Argo Parahyangan ini.
Rencananya Raja Gustaf akan bertolak dari stasiun Gambir pada pukul 8.45 pagi.
Oke, baik Mumtazah Chatradiningrat, terima kasih atas informasinya.
Saya yakin di Gambir sekarang rame ya menyambut kedatangan Raja Swedia.